Ngapain kamu datang sini?
Putri itu bukan siapa-siapanya kamu.
Lebih baik kamu sekarang pergi dari sini.
kamu tenang dulu
Harusnya kamu terima kasih sama dia, bukan marah-marah.
makanya kamu tuh dengerin dulu dong
Penjahat istri kamu ini.
Jangan main emosi aja.
Kamu tuh malu dong sama yang lain.
Aku
Diego! Mana bisa?

Sebentar saya cek dulu ya, Pak ya.
Ya Allah Raja, kenapa Putri bisa jadi kayak gini sih?
gue gak tau kak

jangan tetap dokter berhati hati tolong
Kenapa?
Om, dokter bilang Putri udah meninggal, Om.
Saya nggak percaya.
Maaf ya, Pak.
Pasien memang sudah meninggal dunia.
Om, om, om, tolong percaya sama aku.
Om.
Om.
dia baru bertemukan
Om gak lihat.
badannya hangat om
putri masih hidup om
Putri udah lama jatuh dari jurang.
Kenapa baru sekarang ditemuin?
Coba lu periksa badannya.
Badannya masih hangat aja.
Apa jangan-jangan selama ini Putri masih hidup?
putri masih hidup
Dia sembunyi di suatu tempat yang nggak kita ketahuin.
Dan Putri sengaja.
Dia gak mau ketemu sama kita, Raja.
Tapi kenapa tiba-tiba Putri ditemuin udah meninggal?
Ini salah gue.
Ini semua salah gue.
Putri emang gak mau ditemukan karena dia gak mau ketemu sama gue.
putri aku gak mau putri sayang
Tenang, Raja. Raja, Raja udah Raja.
Udah dong. Kita harus bisa untuk.
Untuk ikhlasin.
Putri. Gak boleh kayak gini. Biar Putri.
Juga di sana.
Tenang.
Bagus lah. Gak ada yang.
Dengan kematian Putri.
raja udah raja
kita harus bisa untuk ikhlasin putri
12 jam.
Semua organ tubuhnya akan berhenti.
Tapi bener kan?
udah chase lagi
Orang itu bakal hidup.
Semua organ tubuhnya akan kembali normal.
Tapi pastikan pada saat itu tidak ada gangguan.
Oke, gue mau obatnya. Sini.
Obat ini bisa nyelesain hidupnya Putri.
Dengan gini, Raja nggak bakal ganggu Mona lagi dan Mona itu bisa jadi milikku.
Mendingan sekarang gue telepon Tante Citra aja.
Jenazah Putri ditemukan.
Oh, Kamu gak
Dulu ya, duduk dulu.
Jenazahnya sudah ditemukan.
Jenazah Putri ditemukan.
Berarti Putri sudah benar-benar meninggal.
Aduh, aduh, Citra.
Kamu yang sabar.
Aku turut berduka cita atas meninggalnya Putri, ya.
Citra, kamu gak apa-apa kan?
Gak lihat apa Citra ini sekarang lagi shock.
Mendingan sekarang tolong temenin Citra ke rumah sakit.
Jenazah putrinya.
Ya udah, yuk. Kita ke rumah sakit yuk. Yuk ke rumah.
Tapi Ibu bisa tenang dulu.
Mari saya antar.
Aku gak akan pernah maafin kamu.
Kamu sudah merusak semua rencana aku.
Semua berantakan gara-gara kamu.
Ngapain kamu datang sini?
Putri itu bukan siapa-siapanya kamu.
Lebih baik kamu sekarang pergi dari sini.
Tenang dulu dong.
Jangan kasar.
Pak Lemos ini ke sini karena dia tuh mau nganterin saya.
Harusnya kamu terima kasih sama dia, bukan marah-marah.
Makanya kamu dengerin dulu dong penjelasan istri kamu ini.
Jangan main emosi aja.
Kamu tuh malu dong sama yang lain.
Anak kamu baru meninggal.
Eh, jangan jadi saya.
kamu bukan siapa siapa
kamu bukan siapa siapa
kamu bukan siapa siapa
Kamu bukan siapa-siapa saya. Saya nggak kenal sama kamu.
Kamu laki-laki.
Udah, Pak. Udah sabar.
Ya.
Udah dong, Pa.
Kita tuh harusnya ngehormatin Putri.
Coba kalau misalnya Putri masih hidup dan ngeliat mama sama papa berantem kayak gini.
Gimana perasaan dia?
It's okay, nggak apa. Saya ngerti kok.
Yaudah ya, Pak.
Pak.
Apaan sih, Wak?
Lo ngapain di sini? Hah?
Kok cuma mau ribut? Ini rumah sakit.
Kalau nggak segera Papa tolongin Tante Citra, dia hampir mau pingsan di rumah Tante Andis.
Tahu nggak kamu?
Papa ngapain ke rumah Tante Andis? Hah?
Oh ya, atau jangan-jangan.
Papa mau diem-diem ketemuan sama Tante Citra.
Loh, urusan apa, cuma bisnis kok sama Tante Citra.
Makanya Papa ngajakin dia ketemu di rumah Tante Andis.
Kalau Papa ngajakin ketemu di luar, nanti sama Pak Roy ketahuan.
Ntar salah paham lagi sama dia.
Tadi udah ribut kayak begitu, kamu tahu kan?
Papa paham kalau kamu sekarang sedih karena meninggalnya Putri.
Makanya nggak salah kan kalau Papa kemari?
Siapa tahu Papa bisa menghibur kamu, Wak.